Saudara, pemerintah Provinsi Jakarta menggelar sejumlah acara dalam pencanangan hari ulang tahun ke-497 Kota Jakarta.
Acara ini digelar di area Hari Bebas Kendaraan atau CFD di Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat.
Pencanangan HUT ke-497 Kota Jakarta dimulai pada pukul 6 hingga pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Tepatnya pada saat Car Free Day.
Menurut rencana, grup musik Kahitna menjadi salah satu musisi yang bakal memeriahkan acara ini.
Minggu pagi ada kegiatan senam kicir-kicir di sekeliling Bundaran Hotel Indonesia.
Dan sejumlah atraksi budaya seperti gondel atau gotong ondel-ondel, pertunjukan tarian Betawi.